Kak Fadil, ini Ana buatin susu buat Kava.
Kamu nih gimana sih?
Ngapain bikinin susu?
Memangnya Kamila ke mana?
pasti kamu keluar untuk minta bantuan aku kan
Yaudah aku masuk ya.
Eh, Kak Edo.
Jangan diganggu, Kak udah tidur.
Iya, Kava udah tidur.
Tadi soalnya dininaboboin sama Kak Fadil.
Aku gak percaya.
Lu tuh emang ngotot ya?
Lu masih nggak percaya juga?
Sekarang lo denger.
Apa masih ada tangisan Kava?
Kava memang udah tidur.
Tadi Kak Fadil yang kelonin.
Lucu banget, Kak.
Edo mau ke mana sih?
Maaf, tapi ini udah malam dan Kamila harus pulang, Eyang.
kamu mau pulang
Mau pulang.
kamu mau pulang
Kamu kan belum sadar.
Mila tahu Papa belum sadar.
Kava membutuhkan Kamila.
Kava kan ada yang jaga di sana.
Sedangkan papa kamu, dia membutuhkan kamu.
Dan dia akan bahagia sekali.
Saat dia membuka matanya, dia lihat kamu ada di hadapannya.
Tapi Mila udah janji sama Tante Ambar untuk segera pulang.
Kava kan masih.
Kamu tidak menyimpan ASI di kulkas?
Tapi kan Kamila dari siang nggak memberi ASI untuk Kava.
Pasti asinya juga udah habis, Eyang.
Karena Kava itu harus 2 jam sekali disusui.
Eyang mohon sebentar saja.
1 atau 2 jam.
Sampai proses cuci darah papa kamu selesai.
Nanti pasti dia sadar.
Dan dia bahagia sekali.
Begitu dia membuka matanya, ada kamu di depannya.
Udahlah, Eyang.
Kalau dia nggak mau, nggak usah dipaksa.
Cukup kesadarannya dia aja.
Kalau dia memang masih punya hati.
Tanpa Eyang suruh pun seharusnya dia harus di sini.
Jagain papa kandungnya dia.
Bukannya aku tidak berbakti pada orang tua.
Tapi aku memiliki seorang bayi.
Bayi yang masih membutuhkan ASI aku.
Dan aku harus menyusuinya.
Aku juga sudah janji sama Tante Ambar.
Untuk nggak pergi lama-lama.
Aku nggak mungkin melepas tanggung jawab dan janji aku, Alena.
Ya udah pulang lah.
Alena, kamu jangan bersikap seperti itu sama Kamila.
Kamu jangan salahin Kamila.
Tante Laras kok malah belain Kamila sih?
Tante Laras kan tahu sendiri.
Orang yang pertama Papi cari itu adalah Kamila.
Kamila itu tinggal di rumah keluarganya Fadil.
Jadi Kamila nggak mungkin terus-terusan di sini.
Sebenarnya keputusan Kamila ada di sini atau tidak.
Itu ada di tangan Kamila, Tante.
Dan seharusnya Kamila bisa tegas sama Tante Ambar.
Dan gak membiarkan dirinya disetir sama Tante Ambar.
Seharusnya kamu membuat citra Eyang dan Papi baik di mata Tante Ambar.
Lagian Tante Ambar juga nggak tahu.
Kejadian masa lalu Tante Farah dan Papi.
Sudah. Kamila.
Kamu yang sabar ya, sayang.
kamu juga gak tahu
kejadian masa lalu tante fadil
Ah!

Ya ampun.
Kamu kenapa sih malam-malam begini?
Kenapa kamu berisik?
Emangnya cuma kamu aja yang punya kuping?
Ma, Edo tuh lagi bete, tau nggak?
Bete kenapa lagi sih, Dok?
Kalau kamu teriak-teriak begini,
Kamu tuh bikin Mama stres.
Ada masalah apa?
Kamu berantem sama Indi?
Ma, ini bukan masalah tentang Indi.
Kenapa lagi sih bayi itu?
Bukan Ekanya, Ma. Tapi Fadil.
Fadil. Dia bisa bikin Eka.

Ya gimana Edo nggak kesel sih?
Cuma karena Fadil bisa mendiamkan bayinya.
Wajar dong kalau Fadil itu bisa mendiamkan bayinya.
Kenapa jadi kamu yang sewot?
Ya wajar lah Edo sewot.
Itu tuh anak Edo, Ma.
Anak Edo bisa didiemin sama orang yang bukan ayah kandungnya.
Ampun Edo, kamu tuh bener-bener bikin mama gila.
Nih, Mama jadi beneran gila nih, Dok.
Mama ingin tahu isi otak.
Dan pikiran kamu itu, Edo?
Habis memang kamu udah gila sih, Do.
Masa cuma gara-gara bayi, kamu jadi seperti ini?
Coba tuh, lihat jari manis kamu.
Kamu ini udah bertunangan.
Sebentar lagi kamu akan menikah.
Jadi yang harus kamu ingat itu Indi, Do.
Ma, udah Ma, jangan berisik, kenapa sih?
Mama bilang Edo jangan berisik, tapi Mama sekarang yang berisik.
Edo pusing tau gak dengerinnya?
Edo, Mama itu harus nyadarin kamu.
Supaya kamu nggak terobsesi.
mending mama sekarang keluar aja deh
Keluar, keluar.
Udah.
ya dia bangun
Ma, udah, Ma! Apa?

Kamu nih gimana sih? Ngapain bikinin susu?
Memangnya Kamila ke mana?
Fadil, Kamila ke mana?
Ngapain sih kalian berdua lihat-lihatan?
Ana, kasih tahu Mama ke mana Kamila?